Bibae, segera di RCTI. Aduh, Agan, Nyonya. Saya teh minta maaf. Benar-benar saya mah tidak tahu di luar sana kalau Den.
Boy teh suka kebut-kebutan, apalagi sampai dikejar polisi, ya ampun. Cari tahu dong, Bi. Makanya kalau si Boy mau keluar rumah, tanyain mau ke mana, mau ngapain, mau pulang jam berapa, sama siapa, tanya dong. Ah. Kalau perlu kamu ikut sama dia. Dibonceng sama Boy sekalian. Loh, kok aku sih? Ini bukannya tugas kamu sebagai perempuan yang sudah punya anak. Tapi kan aku sibuk. Loh, kamu pikir aku nggak sibuk?
Terus aku nyalahin siapa dong?
Kita lanjutin nanti aja di rumah.
Semangat ya, men.
Tempat gue selalu terbuka buat lu tiap malam.
Jadi kabarin aja kalau lu misalkan lu mau balapan.
Kalau gitu gue cabut dulu ya.
Kalau ada apa-apa.
Ada berapa orang yang ketangkap?
Iya, Pak, biasa, Pak.
Bapak keluarin teman saya di kantor polisi, Pak.
Ini dia, Pak.
Nanti saya kirim data lengkapnya ya, Pak, ya.
Iya, Bapak tenang aja.
Bapak bakal jadi pengacara yang tetap kok buat mama saya.
Makasih ya, Pak ya.
Lo pasti capek banget ya? Iya.
Kalian tuh emang keren banget ya.
Lolos dari kejaran polisi.
Anak motor sejati itu gak cuma ngandelin keberanian dan sonekan.
Jangan belagu lu.
Ketangkep polisi juga mewek lo.
Kalau udah ketemu Mondi and the Gang.
Pasti kabur duluan.
Aja lu emang gue penakut apa?
Iya, emang penakut lu.
Dian itu tuh ya.
Si Ian tuh.
Emang paling penakut.
Dan kalau kabur maling duluan.
Di geng kita ada peraturannya nggak boleh minum alkohol.
Santai aja, men.
Ini kan malam.
Lo udah deh, sana deh.
Siapa sih lu?
Kayak sama gua aja bawel banget.
Mendingan lu pergi aja dah.
Di sini nggak ada pemimpin.
Di sini semua sama.
Di geng ini ada peraturannya.
Dan kalau lo gak bisa ikutin, lo keluar aja.
Gak usah lagi lo ngeladenin mereka.
Gak penting juga ada urusan sama mereka.
Udahlah, gue mau cabut.
Udah jelas baru pulang.
Bibi itu udah kita kasih kepercayaan.
Untuk ngejagain si Boy.
Tapi buktinya malam ini dia itu bisa kebut kebutan di jalanan.
Kok bisa sih?
Dia malah balapan liar.
Kan berabe urusan sama polisi.
Benar-benar saya mah tidak tahu.
Di luar sana.
Kalau Den Boy teh suka kebut-kebutan.
Apalagi sampai dikejar polisi.
Cari tahu dong, Bi.
Kalau si Boy mau keluar rumah, tanyain.
Mau ke mana, mau ngapain, mau pulang jam berapa, sama siapa.
Kalau perlu kamu ikut sama dia.
Dibonceng sama Boy sekalian.
Pa, apa-apaan sih?
Ini lagi serius tau.
Gak lucu deh.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Aku.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Aku.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Aku.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Den.
Aduh.
Aden teh dari mana aja sih?
Emang beneran kamu teh dikejar-kejar sama polisi?
Katanya kamu teh mau disidang.
Tapi kamu teh sudah makan belum?
Kalau belum mau bibi siapin.
Bibi mendingan tidur aja ya.